Generasi muda Golkar menuntut Komisi Pemberantasan Korupsi segera menahan Ketua DPR RI Setya Novanto.
Generasi muda Golkar melakukan unjuk rasa di depan Gedung Merah Putih KPK Senin siang.
Mereka menuntut KPK segera memproses Setya Novanto karena statusnya sudah resmi sebagai tersangka kasus megakorupsi iktp.
Mereka geram karena Setia selalu lolos dan mangkir dari panggilan KPK baik sebagai saksi ataupun tersangka.
Menurut pengunjuk rasa, Setya dianggap telah menyusahkan rakyat dengan mengakibatkan kerugian negara sebesar 2,3 triliun rupiah.
Dari nilai total paket pengadaan IKTP senilai 5,9 triliun rupiah tahun anggaran 2011-2012 di Kementerian Dalam Negeri.
Sementara itu, sejumlah organisasi di bawah naungan Partai Golkar meminta Kapolri Jenderal Tito Karnavian.
Mengabaikan desakan publik menghentikan penyidikan terhadap dugaan tindak pidana yang dilakukan dua pimpinan.
Dilansir di cnnindonesia.com, Ketua Harian Pengurus Pusat Angkatan Muda Partai Golkar AMPG Mustafa Raja mengatakan,
Polri harus melanjutkan proses penyidikan kasus yang bermula dari laporan tim kuasa hukum Setya Novanto tanpa ragu.
Menurutnya, publik tidak bisa mengintervensi proses hukum yang tengah berjalan, apalagi sampai meminta Presiden Joko Widodo.
Awalnya permintaan ini hendak disampaikan Mustafa secara langsung kepada Kapolri, namun Kapolri tengah berada di Ambon, Maluku.